Sejumlah nama lifter peraih medali pada Olimpiade Tokyo 2020.
Seperti Windy Cantika, Rahmat Erwin Abdullah, serta atlet senior Eko Yuli Irawan.
Akan kembali tampil membela tim Merah Putih pada SEA Games Vietnam.
Dari total 13 atlet yang dikirim ke Vietnam, 4 orang di antaranya adalah lifter junior.
Salah satunya adalah Sarah, lifter yang baru berusia 16 tahun.
Bagi Sarah yang nanti akan turun di kelas 59 kg, tampil pada SEA Games merupakan pengalaman pertamanya.
Nanti. Cuma ngasih yang terbaik aja, ngasih semaksimal mungkin, hasilnya yang nentuin sama yang di atas. Meski angkat besi merupakan salah satu cabang olahraga unggulan yang selalu menjadi andalan untuk mendulang medali,
Di Vietnam nanti, tim angkat besi Indonesia tidak ingin sesumbar.
Mengumbar target.
Selain mewaspadai atlet tuan rumah, persaingan pada SEA Games nanti akan semakin ketat.
Dengan sudah diizinkannya atlet Thailand tampil setelah beberapa waktu lalu sempat absen.
Karena terlibat kasus dengan Badan Anti Doping Dunia.
Cukup berat ya, di mana kita sekarang belum bisa memantau kekuatan atlet Vietnam sendiri.
Karena Vietnam dalam hal ini tahun lalu dia udah tidak mengikuti turnamen-turnamen.
Jadi sangat sangat apa, kita kehilangan jejak.
Rekam jejak dia ya, tapi tim angkat besi akan berusaha semaksimal mungkin.
Selain itu juga kan Thailand dari starting list yang baru keluar Thailand kita lacak.
Itu mantan-mantan juara Olimpik turun kembali untuk di SEA Games kali ini.
Pada SEA Games Filipina 2019 lalu, tim angkat besi Indonesia sukses merebut 4 emas, 1 perak, dan 5 perunggu.
Raihan ini hanya kalah oleh Vietnam.
Yang juga meraih 4 emas tapi unggul dalam jumlah medali perak dan perunggu.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prastyo, Jakarta.